Russian President Vladimir Putin, we have been patiently waiting for you to respond to our most recent request. Inilah video yang diklaim sebagai pernyataan perang kelompok peretas Anonymous terhadap pemerintah Rusia.
Reaksi ini tak lepas dari keputusan Presiden Putin melancarkan operasi militer di Ukraina akhir Februari lalu.
Penggunaan serangan siber memang mewarnai konflik Rusia-Ukraina.
3 hari setelah tank Rusia menyerang Ukraina, Wakil Perdana Menteri Ukraina, Mykhailo Fedorov, meminta bantuan masyarakat dunia untuk membela Ukraina di dunia maya.
Inilah untuk pertama kali sebuah negara secara terbuka meminta sukarelawan menyerang musuhnya di dunia maya.
Di sisi lain, kelompok Siberkonti yang beberapa waktu lalu meretas Bank Indonesia menyatakan dukungan terhadap Rusia.
Menurut analisa pengajar bidang studi Cyberspace and Digital Diplomacy Universitas Paramadina, Mahmud Syaltut, keputusan Putin untuk berperang tidak diambil secara mendadak.
Karena diketahui Rusia telah melancarkan serangan siber secara serius satu bulan sebelum Putin memerintahkan operasi militer terbuka. Serta.
Di tanggal 13 masih belum ada tipe serangan berupa cyber warfare yang menarget secara spesifik atau melumpuhkan critical infrastructure yang terkait cyber.
Kita geser satu hari, tanggal 14, kita lihat di sini ada cyber warfare, tapi posisinya masih di serangan keempat.
Nah, kemudian begitu kita geser sampai
Satu hari sebelum serangan.
Nah, ini cyber warfare posisinya di nomor 3.
Yang paling depan bukan lagi sekedar website defacement atau mengubah tampilan website.
Tapi sudah.
Berupa serangan lebih serius, berupa sabotase.
Analisa Syaltut diperkuat oleh data salah satu perusahaan keamanan siber, Kaspersky.
Dalam laporannya, Kaspersky menyebut pada tanggal 14 Januari 2022,
Міністерство закордонних справ, Міністерство освіти та науки. Rusia menyerang berbagai website pemerintahan Ukraina.
Kemudian pada tanggal 23 Februari, Rusia menurunkan beberapa malware canggih yang punya kemampuan merusak ke Ukraina.
Wiper, which is probably the most
kemampuan merusak ke ukraina
For the task.
Puncaknya pada tanggal 24 Februari 2022, satelit Viasat yang menyediakan akses internet bagi negara Eropa termasuk Ukraina tumbang.
Next.
Serangan ini diduga dilakukan oleh Rusia karena satelit Viasat digunakan sebagai alat navigasi bagi drone tempur Ukraina.
Menurut analis keamanan siber dari Lab 45 Guntur Lebang, secara teori serangan siber dilakukan untuk melemahkan kekuatan lawan sebelum perang fisik.
menurut analis keamanan siber dari lab empat puluh lima guntur lebak secara teori serangan siber dilakukan untuk melemahkan kekuatan lawan sebelum perang tersebut
menurut analis keamanan siber dari lab empat puluh lima guntur lebak secara teori serangan siber dilakukan untuk melemahkan kekuatan lawan sebelum perang fisik

Seperti tadi saya bilang, kalau cuma mendidos website, hanya mendeface website, ya apa gunanya?
Gitu kan.
Kedua, serangan siber itu terlihat sepertinya kan tinggal kirim malware selesai gitu kan.
Tapi nyiapinnya itu sebenarnya bisa bertahun-tahun.
Serangan Stuxnet-nya Iran, Stuxnet Amerika dan Israel ke Iran itu memakan waktu 3 tahun, Mas, untuk ngetik kodenya.
Untuk mencari tahu di mana vulnerabilities lawannya, memasukkan flash disk-nya ke dalam apa ininya apa nuclear facility-nya.
Jadi tidak semudah itu sebenarnya.
Membuat sebuah apa namanya senjata siber lah gitu.
Selain peretas, metode serangan siber lain yang tak kalah ampuh adalah penyebaran informasi palsu yang dirancang untuk mempengaruhi opini publik.
Para ahli memprediksi intensitas serangan siber Rusia Ukraina akan terus meningkat dalam 6 bulan ke depan. Danang Wisanggeni, Dwi Prasetyo, CNN Indonesia.